Hari kedua Kongres Partai Amanat Nasional kembali diwarnai kericuhan.
Kericuhan terjadi di dalam ruang Kongres Selasa siang.
Dalam sidang pleno yang dilaksanakan secara tertutup itu,
Terjadi keributan yang menyebabkan sejumlah peserta keluar dari arena Kongres.
Anggota Steering Committee Saleh Daulay mengatakan keributan terjadi.
Karena ada peserta yang tak lolos administratif berhasil masuk ke dalam.
Beberapa peserta pun ada yang tidak terima.
Jika ada peserta yang tak lolos administrasi tersebut mengikuti kongres.
Kongres akhirnya ditunda sementara sampai kondisi kembali kondusif.
Persoalan-persoalan yang menyangkut masalah kepesertaan.
Kita tahu bahwa ada sejumlah daerah, ada sejumlah pemilik suara.
Yang masih diperdebatkan status kepesertaannya.
Nah, seperti saya sampaikan kemarin.
Kalau ini tidak diselesaikan sejak awal.
Ini potensi untuk menjadi masalah dan dibawa ke arena kongres.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Priscila Dauhan.
Di Kendari, Sulawesi Tenggara. Selamat siang.
Cila, kalau tadi dikatakan bahwa untuk saat ini.
Dihentikan sementara kongresnya, lalu kapan akan dilanjutkan?
Dan berbicara soal agenda hari ini kan terkait dengan.
Pemilihan ketua umum dari Partai Amanat Nasional.
Nah, berdasarkan pantauan Anda dari sejumlah nama yang mendaftar,
Siapa yang menjadi kandidat kuat calon ketua umum PAN?
Iya, selamat siang Iqbal.
Benar sekali kalau Kongres PAN hari kedua.
Ini diwarnai kericuhan yang cukup tinggi.
Begitu dinamikanya, di mana tadi kami melihat.
Kalau di dalam ruang sidang sendiri.
Di dalam ruang kongres itu.
Terdapat beberapa peserta yang tidak terima.
Karena ada beberapa peserta lain yang dinyatakan.
Namun diperbolehkan masuk untuk mengikuti kongres.
Di hari kedua ini, Iqbal.
Dan juga beberapa peserta lainnya akhirnya kemudian tidak terima.
Dan kemudian kericuhan pun terjadi.
Dan kami juga sempat mendengar begitu teriakan-teriakan di dalam.
Yang meneriakan beberapa nama calon ketua umum.
Seperti Zulkifli Hasan dan juga Mulfari Harahap.
Ini terdengar cukup jelas ke dalam ruang sidang.
Karena memang sidang pada hari ini.
Agendanya tertutup, Iqbal.
Sehingga kami teman-teman media.
Juga tidak dapat masuk ke dalam ruang sidang.
Sehingga hanya bisa memantau dari luar saja.
Dan ketika teriakan-teriakan itu sudah
Mulai terdengar lebih tinggi.
Akhirnya kami pun sedikit mengintip.
Apa yang terjadi di dalam.
Dan akhirnya beberapa peserta justru malah keluar.
Dan meneriakan teriakan-teriakan.
Yang menyebut dua calon ketua umum tersebut.
Sehingga akhirnya kami pun tidak lagi diperbolehkan.
Untuk masuk ke dalam arena Kongres.
Sehingga kami harus keluar.
Untuk kemudian menjauh dari arena Kongres.
Tadi juga di sela-sela skorsing.
Calon ketua umum Partai Amanat Nasional.
Ini Mulfahri Harahap juga turut keluar.
Dan mengatakan kalau memang ada sedikit dinamika.
Yang terjadi di dalam.
Karena ada peserta yang status anggotanya tidak jelas.
Sehingga harus keluar begitu.
Kemudian juga senada dikatakan oleh
Anggota steering komite dari PAN.
Yakni Saleh Daulay.
Yang menyatakan kalau memang ada beberapa peserta.
Yang tidak terima.
Karena ada peserta lain yang dinyatakan.
Dan seharusnya tidak boleh ikut kongres.
Namun juga mengikuti kongres begitu.
Sehingga pada akhirnya sidang saat ini.
Sampai waktu yang tidak ditentukan.
Atau sampai waktu kondusif.
Kami juga melihat tadi beberapa pimpinan partai.
Seperti Hatta Rajasa dan juga Amin Rais.
Akhirnya keluar dari ruang sidang.
Untuk kemudian tidak mengikuti sidang untuk sementara.
Sementara ketua umum.
Yang juga petahana.
Caketum yakni Amin Rais.
Yakni Zulkifli Hasan maksud saya.
Ini juga ikut mengatakan.
Di depan gitu, di depan peserta kongres ini.
Untuk kemudian supaya tetap menjaga kondusivitas.
Sementara pada agenda hari ini.
Iqbal, harusnya dimulai dengan pembacaan.
Kemudian juga ada sidang pleno.
Yang terbagi-bagi menjadi beberapa bagian.
Namun sayangnya tidak bisa dilanjutkan.
Karena ada kericuhan yang terjadi di dalam.
Kemudian juga nanti ketika dilanjutkan lagi.
Seharusnya ini masih membicarakan.
Sidang pleno dengan pembacaan dan juga dengan mendiskusikan agenda-agenda besar.
seperti pilkada dua ribu dua puluh
Kemudian bagaimana visi dan misi dari empat calon ketua umum.
Yang sudah mendaftar secara resmi.
Yakni Zulkifli Hasan, Mufari Harahap.
Asman Abnur dan juga Derajat Wibowo.
Nantinya mereka akan kemudian membacakan visi misi.
Itu pun agenda yang akan dilakukan pada hari ini hingga malam.
Namun ketika kericuhan ini terjadi.
Kami juga belum dapat mengetahui apakah memang dapat dilanjutkan.
Atau tidak agenda sidang pada hari ini, Iqbal.
Baik, Priscila Dauhan dari Kendari, Sulawesi Tenggara.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.